Arus lalu lintas di ruas tol Cikopo, Palimanan mulai padat sejak Selasa pagi.
Hari ini adalah hari pertama pemberlakuan rekayasa lalu lintas satu arah atau one way.
Korlantas Polri memperlakukan pemberlakuan one way di ruas tol Trans Jawa mulai 18 April ini.
One way diberlakukan mulai Tol Cikampek kilometer 72 sampai Tol Kalikangkung di kilometer 400.
Rencananya one way akan dilaksanakan mulai pukul 2 siang waktu Indonesia Barat.
Pada Selasa pagi, tampak kendaraan yang melintas di ruas tol Cikopo Palimanan didominasi kendaraan pribadi.
Dan untuk mengetahui kondisi pemudik yang menggunakan jalan tol, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Putri Demes.
Yang berada di res area kilometer 86 A Tol Cipali, Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Selamat pagi Demes. Demes, kalau hari ini akan mulai diberlakukan one way ya, mulai pukul 2 siang nanti.
Lalu bagaimana persiapan?
Persiapannya terutama terkait dengan aparat, kemudian juga apakah nanti tidak menjadi kepadatan.
Mengingat mungkin tidak semua orang sudah tahu hari ini diberlakukan one way.
Strateginya seperti apa untuk mengurai kemacetan seandainya diberlakukan?
Ya, selamat pagi Yuda. Seperti yang Anda katakan bahwa hari ini menurut Korlantas Polri akan diberlakukan
Rekayasa lalu lintas di tol Trans Jawa ini terutama untuk kilometer 72 sampai
Di Kalikangkung nanti akan diberlakukan rekayasa satu arah atau one way.
Yaitu hanya yang menuju ke arah timur.
Sehingga kalau rencananya nanti akan dilaksanakan di pukul 2 siang.
Maka 2 jam sebelumnya kira-kira ini petugas Satlantas dari masing-masing seluruh Polres yang kabupaten atau kotanya dilewati.
Di kilometer 72 sampai 414 ini nantinya akan bersiap untuk membersihkan seluruh kendaraan.
Dari ruas.

Sehingga akan dikeluarkan semuanya menuju ke kurang lebih ada 6 gerbang tol kalau di tol Cipali ini untuk bisa masuk ke jalur arteri.
Sehingga nanti di pukul 2 rencananya akan diberlakukan one way.
Tetapi ini hanya rencana, Yuda tentu saja nanti akan melihat kondisinya.
Jika nanti dirasa kepadatan sudah dirasakan sebelum pukul 2 siang, maka akan langsung diberlakukan one way.
Tapi saya akan mengajak Anda untuk melihat hari ini di tempat saya melaporkan adalah.
Kilometer 86A yang itu termasuk dari tempat peristirahatan.
Dan kalau kita melihat mulai pagi ini memang sudah terlihat lebih padat.
Bahkan kalau petugas kepolisian menyampaikan arus lalu lintas di tol Cikopo Palimanan ini
Sudah mulai terlihat kepadatannya mulai di atas pukul 12 malam tadi, Yuda.
Dan kalau kita lihat di rest area seperti yang terlihat di layar kaca ini beberapa pemudik sedang beristirahat.
Di tempat peristirahatan ini, karena kalau di tempat peristirahatan tentu saja mereka yang hendak ke toilet.
Atau hendak mengambil jeda sejenak ya, Yuda.
Kemudian ada yang mungkin mengajak orang tua atau anak-anak yang tidak berpuasa.
Mereka akan mengambil istirahat untuk makan sebentar.
Kemudian juga ada musola kalau di kilometer 86A ini sehingga mereka bisa melakukan sholat begitu.
Dan kalau kita melihat ini memang kebanyakan kendaraan pribadi dan kalau saya perhatikan, Yuda,
Kalau sejak tadi pagi kebanyakan memang plat B, Yuda.
Sehingga mereka ini kemungkinan memang datangnya dari Jakarta.
Tetapi kami juga menemui ada beberapa pemudik yang kemudian tidak hanya menikmati tenan-tenan yang ada di kilometer 86A ini.
Tapi bersama keluarganya mengambil tempat yang lebih santai sepertinya.
Nah, ini kayaknya datangnya dari jauh.
Kita sudah bersama dengan satu keluarga ini.
Ibu selamat pagi, Bapak semuanya.
Ya, boleh kenalan dulu dengan Ibu siapa?
Dengan Ibu Erna, Mbak.
Hari ini mudik sama keluarga ya ini sepertinya.
Dari mana tujuannya, mau ke mana?
Dari Palembang mau ke Temanggung, Semarang.
Dari Palembang jauh sekali, berarti tadi sudah nyebrang dari Bakauheni ya Bu?
Berangkat jam berapa tadi, Bu?
Kemarin, Mbak, jam 3.30 sore.
Kemarin sore jam 3.30 ya.
Nyebrang semalam jam berapa?
Kita ya? Jam 4.
Jam enggak nyebrangnya Bakauheni itu jam 11 ya.
Jam 11 malam ya.
Kalau dari perjalanan ke kemarin sampai hari ini menemui kemacetan nggak, Bu? Udah mulai padat?
Nggak ada Mbak, lancar-lancar aja, alhamdulillah.
Alhamdulillah lancar semua.
Nah, ini sudah berapa lama tidak pulang ke Semarang, ke Temanggung berarti, Bu?
Udah 4 tahun, Mbak.
Ya, udah 4 tahun ya.
Berarti ini spesial ya Bu Lebaran kali ini.
Ibu, ini kan kalau hari ini nanti mau diberlakukan satu arah menuju ke
Nah, Ibu udah mengetahui belum sebelumnya?
Belum tahu, Mbak.
Di mana itu Mbak mau di ini kan?
Di satu arah itu jalan.
Mau menuju ke arah Jawa Tengah, jadi mungkin akan lebih lancar nantinya buat Ibu gitu.
Terima kasih banyak, Pak, dengan ininya apa kami di perjalanan dan diberikan kelancaran di jalan tolnya dengan keamanan-keamanan di perjalanan kami udah enak lah, nyaman pokoknya.
Apalagi juga sudah PPKM udah dicabut ya Bu.
Sekarang mungkin pandemi sudah lebih nggak khawatir, mungkin bagi Ibu gimana perasaannya kalau tahun ini mudiknya?
Alhamdulillah bahagia sekali Mbak, bisa ketemu keluarga, bisa mudik bareng, bisa pokoknya udah enakan semua lah Pak.
Iya baik, ini semoga perjalanannya lancar nanti sampai Temanggung bersama keluarga. Semoga sehat-sehat.
Amin, amin, amin, Mbak. Alhamdulillah sehat ya.
Terima kasih banyak Ibu Erna, sehat-sehat sekeluarga. Semoga sampai di tempat tujuan dengan selamat.
Ya, itulah tadi Yuda, kalau kita melihat keceriaan ini salah satu keluarga dan pastinya dirasakan oleh semua pemudik, terutama mungkin yang tidak mudik pun juga merasakan kebahagiaan yang luar biasa di Lebaran kali ini, karena tentu saja Yuda kalau kita mengetahui mulai dari akhir tahun lalu PPKM sudah dicabut, kemudian mudik tahun ini tidak ada lagi pembatasan.
Tetapi yang jelas, Yuda, para pemudik ini harus juga tetap mematuhi protokol kesehatan karena dari Kementerian Kesehatan sebenarnya juga sudah mengingatkan bahwa adanya varian baru yang masuk ke Indonesia dan tentu saja protokol kesehatan ini sebaiknya tetap dipatuhi. Jika memang sudah dirasakan ada gejala-gejala, mengambil istirahat, kemudian segera berobat ke kalau sedang melakukan perjalanan ada posko kesehatan juga yang disiapkan di setiap rest area. Kembali ke Anda, Yuda. Ya.
Ya Mas, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.